Dalam kesempatan berbeda, masih pada kondisi hari ini, saudara.
Tim hukum Capres Cawapres Ganjar Mahfud memberikan materi kesimpulan ke Mahkamah Konstitusi.
Tim hukum Ganjar Mahfud menilai semua saksi dan ahli yang dihadirkan.
Sudah menjelaskan dugaan pelanggaran pemilu Capres Cawapres Prabowo Gibran yang dinilai masif.
Tim hukum Ganjar Mahfud pun yakin meminta MK untuk melakukan pemilu ulang.
Dan meminta Gibran didiskualifikasi dari pencalonan Pilpres.
Paslon 02 mengatakan permohonan PHPU kami itu salah kamar.
Kami ingin membantah sekali lagi dengan sangat tegas ya, bahwa itu tidak salah kamar.
Mahkamah Konstitusi berhak dan berwenang untuk memeriksa.
Mengadili permohonan PHPU yang kami ajukan.
Yang memang pada intinya mengatakan bahwa telah terjadi pelanggaran yang sifatnya terstruktur, sistematik, dan masif.
Itu membuat output dari pemilu, termasuk pencoblosan pada tanggal 14 Februari.
Itu tidak bisa dianggap sah.
Nah, MK tentu membaca apa yang kami tulis ya.
Dan pemilu bisa diulang dan ada jurisprudensi.
Di lain pihak, tim hukum Prabowo Gibran menyebut gugatan dan permohonan.
Diajukan oleh tim hukum Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Atas dugaan kecurangan pemilu bukan wewenang MK.
Tak hanya itu, tim hukum Prabowo Gibran juga menilai selama persidangan.
Tudingan kecurangan pemilu tidak terbukti.
Mereka masuk kepada arena bahwa tidak mempersoalkan dan tidak mau tahu.
Dengan hukum acara yang ada, yang sudah diatur di dalam undang-undang pemilu.
Yaitu harus mengenai perhitungan suara.
Hukum acaranya sudah tegas menyatakan dan tidak boleh dilanggar.
Yang dipersoalkan itu harus mengenai berapa suara yang Anda peroleh.
Tetapi sekarang yang dipersoalkan ternyata adalah ada kecurangan-kecurangan.
Tidak ada bukti-bukti tentang kecurangan itu.